Saudara, hujan deras mengguyur wilayah Serang, Banten, membuat puluhan rumah di Kelurahan Lopang, Kecamatan Serang, Kota Serang, Banten terendam banjir.
Puluhan rumah di Kelurahan Lopang, Kecamatan Serang, Kota Serang, Banten terendam banjir.
Banjir setinggi setengah meter ini diakibatkan tingginya intensitas curah hujan yang mengguyur dari semalaman hingga siang hari.
Selain itu, banjir juga diakibatkan oleh buruknya drainase di wilayah tersebut.
Warga berharap pemerintah Kota Serang bisa segera mengambil tindakan agar banjir tidak kembali terjadi.
Banjir yang sempat merendam permukiman warga setinggi kurang lebih 1,5 meter kini mulai surut.
Warga mulai berbenah dengan membersihkan rumah dari sisa lumpur dan sampah yang dibawa oleh banjir.
Kendati demikian, warga enggan memindahkan kembali barang-barang ke lantai satu rumah karena khawatir banjir akan terjadi lagi.

Kalau di kita kan patokan sebenarnya di Depok sama di Bogor ya. Ya.
Kalau itu biasanya nanti ada, saya biasanya ngeliat di Twitter tuh BPBD, info-info.
Di RT gitu, info-info. Berarti untuk sementara barang-barang masih tetap disimpan di atas.